Ya, itu tadi ada beberapa kejanggalan dari mungkin banyak sekali kejanggalan-kejanggalan yang bisa kami analisa dan kami rangkum sejak semalam tadi.
Setelah sempat menghilang saat KPK datang untuk menjemput paksa tersangka kasus megakorupsi KTP elektronik.
Setia Novanto akhirnya muncul dengan kabar terbaru.
Novanto mengalami kecelakaan hingga harus dilarikan ke rumah sakit.
Kecelakaan yang dialami Novanto pun menarik perhatian publik.
Tim dokter mengatakan akan melakukan CT scan untuk memastikan kondisi Novanto.
Kamis malam, Setia Novanto mengalami kecelakaan di kawasan Permata Hijau, Jakarta Selatan.
Mobil Fortuner yang ditumpangi Novanto dilaporkan menabrak tiang listrik hingga ringsek.
Novanto pun harus dilarikan ke Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Jakarta Barat.
Saya dapat telepon, saya diperintahkan segera dampingin beliau ketemu di tempat Metro TV.
Tapi perjalanan, ajudan kasih tahu, "Pak, kita baru kecelakaan, mobilnya itu."
Tahu nggak hancur, depannya itu hancur, kacanya itu copot.
Jadi beliau itu luka langsung pingsan.
Jadi beliau itu buru-buru mau ngejar waktu.
Karena kan dia mau secepat mungkin ke KPK sesuai daripada janji beliau.
Beliau bilang dia mau ke KPK untuk memberikan keterangan apa yang mereka mintakan.
Mengetahui keberadaan Novanto, Kamis malam para penyidik KPK langsung menyambangi Rumah Sakit Medika untuk melihat kondisi kesehatan Novanto.
Namun pihak keluarga tidak mengizinkan.
Negosiasi antara penyidik KPK dan keluarga Novanto pun berjalan alot.
Jumat pagi, tim dokter RS Medika mengadakan konferensi pers terkait kondisi Setia Novanto.
Dan mengatakan kondisi Novanto masih lemah.
Tim dokter akan melakukan CT scan untuk memastikan kondisi Setia Novanto.
Sementara itu, juru bicara KPK mengatakan KPK telah mengirim surat kepada Mabes Polri agar Setya Novanto masuk dalam daftar pencarian orang alias buron.
Diputuskan setelah dibicarakan di internal KPK dan sampai dengan sekitar malam ya.
Sekitar maghrib kemudian kita tidak mendapatkan kedatangan atau penyerahan diri dari tersangka SN.
Akhirnya diputuskan pimpinan KPK mengirimkan surat pada Mabes Polri.
Kepada Kapolri dan NCB Interpol.
Dan mencantumkan nama yang bersangkutan di daftar pencarian orang.
Sebelum mengalami kecelakaan, Novanto sempat menghilang saat penyidik KPK datang ke rumahnya pada Rabu malam.
Kedatangan penyidik KPK saat itu untuk melakukan upaya jemput paksa karena yang bersangkutan mangkir dari panggilan Komisi Anti Rasuah.
Menghilangnya Novanto pun sempat ditanggapi oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla saat hadir di Rakernas Partai Nasdem.
Tetap kepada jalur hukum bahwa kalau dibutuhkan ya harus siap.
Kalau itu apa yang dilakukan harus dipertanggungjawabkan.
Jangan seperti ini.
Ini kan tindakan yang menjadi tanda tanya untuk semua masyarakat.
Bagaimana kewibawaan seorang pemimpin.
Tapi juga kepemimpinan harus.
Jutaan dan berwibawa.
Dapat dipercaya oleh masyarakat.
Kalau lari-lari begini bagaimana bisa dipercaya?
Itu urusan hukum lah.
Dalam kasus KTP elektronik, berbagai akrobat politik memang kerap ditampilkan oleh Ketua DPR Setya Novanto.
Untuk menghindari panggilan KPK.
Mulai dari beralasan sakit,
Penggunaan hak imunitas dewan.
Hingga perlunya izin presiden.
Dan kini Setia Novanto mengalami kecelakaan.
Ketua DPR Setya Novanto telah berulang kali disebut dalam kasus megakorupsi KTP elektronik.
Yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah.
Apa pun alasannya, proses hukum di negeri ini harus tetap dilanjutkan.
Karena sejatinya, hukum adalah panglima tertinggi.
Dan untuk mengupdate informasi terkini,
Kita akan langsung terhubung dengan dua orang rekan saya.
Ada Maria Sarjana di gedung KPK dan juga Rifana Pratiwi di gedung Parlemen.
Selain Jakarta, saya akan ke Rifana dulu di KPK.
Rifana, beberapa saat yang lalu dari keterangan tim kuasa hukum Setia Novanto.
Bahwa sempat ada sempat bersih tegang gitu ya antara penyidik KPK, petugas KPK.
Dan juga pihak keluarga dan kuasa hukum.
Saat petugas KPK menyerahkan surat.
setia nevanto setiap hari di kampung ini
setiap hari di kampung ini
setiap hari di kampung ini
Setia Novanto ditahan ketika akan kemudian dipindahkan.
Dari Rumah Sakit Permata Hijau ke RSCM.
Apakah ada konfirmasi resmi dari KPK?
Memang betul dengan dipindahkannya Novanto.
Dari Permata Hijau ke RSCM itu sudah resmi.
Berarti Setia Novanto resmi ditahan.
Maksud kami juga dibantarkan oleh KPK?
Budi, betul sekali bahwa memang tadi kami juga mendapatkan informasi.
Ada tiga mobil atau beberapa tim dari KPK.
Yang menuju ke Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Untuk memindahkan Setia Novanto ke sebuah rumah sakit.
Yaitu tepatnya di RSCM.
Untuk menjalani perawatan lanjutan.
Atau dalam bahasanya KPK menggunakan bahasa alih rawat di sini.
Sehingga ini bisa diartikan bahwa selanjutnya.
Perawatan dari Setia Novanto tidak lagi berada di Medika Permata Hijau.
Tapi berada di ranah atau di wilayah medis RSCM.
Mengenai pertanyaan Anda.

Katakan bahwa melakukan penahanan terhadap Setia Novanto.
KPK hanya menyatakan bahwa.
Secara resmi.
Pihaknya telah melakukan pemindahan atau alih rawat terhadap Setia Novanto ke RSCM.
Untuk dilakukan pengecekan dan juga penyidikan lebih lanjut.
KPK sudah satu step atau satu langkah lebih maju lagi, Budi.

Atau mendekatkan diri agar Setia Novanto untuk bisa datang ke gedung KPK Jakarta untuk
Untuk memberikan keterangannya seputar keterkaitannya dengan kasus mega korupsi KTP elektronik. Budi.
Terima kasih Maria Sarjana yang melaporkan informasi terkini dari gedung KPK.
Saya akan ke Rumah Sakit Permata Hijau.
Sudah ada rekan saya Mumtaza Catra Diningrat saat ini.
Taza, apa yang bisa Anda laporkan dari sana?
Ya, selamat siang Budi.
Sudah bersama saya saat ini adalah kuasa hukum dari Setia Novanto, Frederick Yunadi.
Kita akan bertanya kepada beliau.
Terkait dengan bagaimana dan juga apa alasan pemindahan Setia Novanto.
Dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Dan juga sebenarnya apakah benar ada surat perintah penahanan atas nama Setia Novanto.
Yang telah diterima oleh pihak kuasa hukum.
Selamat siang, Pak Frederick.
Tadi dari pihak rumah sakit sendiri apakah menyatakan apa alasan pemindahan?
Dari Setia Novanto dari rumah sakit ini ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo nih Pak?
Jadi tadi pagi saya datang sini.
Pak berusaha ketemu dokter yang menanganin Dokter Bima.
Dr. Bima memberikan penjelasan.
Beliau telah bersama-sama dengan dokter KPK.
Untuk bersama-sama memeriksa keadaannya daripada Pak SN.
Kemudian dokter KPK menyadarin apa sebenarnya yang ada di Pak SN.
Nah, setelah itu beliau itu kan ada konferensi di sini.
Siang-siang Pak SN mengeluh matanya.
Makin tidak kelihatan gitu kan, masih munyer gitu, pusing ya.
Jadi buka sedikit itu udah mau muntah dan dirasa mau muntah terus gitu. Nah, terus.
Kemudian ibu juga mengatakan dari malam mengeluh.
Dadanya sesek, napasnya susah.
Saya langsung minta Pak Bimanesh untuk dicek lagi.
Terus dia bilang ini memang harus dilakukan namanya tindakan CT scan kepalanya.
Di MRI gitu seluruhnya.
Setelah disampaikan kepada, ditanyakan di bawah di sini, alatnya itu rusak di sini.
Karena alatnya rusak, beliau memberikan dua opsi.
Satu adalah melakukan CT scan atau MRI di Rumah Sakit Medika yang di Bintaro.
Tapi pulang perginya kan jauh.
Terus kedua, sekalian aja pindahkan ke rumah sakit tipe A RSCM.
Karena alatnya itu paling canggih di Indonesia dan banyak profesor-profesor.
Saya runding sama ibu bagaimana keluarga akhirnya memutuskan.
Ya udah di RSCM aja kata gitu kan.
Terus kemudian kan ada proses-proses.
Harus ini, harus itu, harus surat, harus kirim, harus hubungin profesor-profesornya dan sebagainya.
Akhirnya disetujuin, oke boleh pindah, udah disiapin kamar, kan gitu.
Selanjutnya waktu kita baru ngomong-ngomong gitu.
Lagi persiapan-persiapan mau dipindahkan.
Tiba-tiba masuklah penyidik KPK, ya kan, dengan alasan kami mau membacakan surat.
Yang dari pimpinan KPK.
Yang saya tidak tahu yang tanda tanganin siapa pun, saya nggak tahu.
Karena sama yang bersangkutan serahkan pada ibu.
Ibu serahkan kepada saya.
Saya tanya apa ini surat perintah penahanan.
Lah saya bilang, loh, orang belum diperiksa.
Orang dalam keadaan sakit kok ada surat perintah penahanan.
Kan gitu kan.
Tanggal berapa tuh, Pak?
Saya tidak tahu, saya tidak dibacakan, saya juga tidak lihat.
Kan gitu kan?
Saya bilang saya tidak keberatan menandatanganin.
Keluarga juga tidak akan menandatanganin.
Nggak apa-apa, kalau gitu nanti bikin berita acara yang tidak mau menandatanganin.
Tidak akan ditandatanganin, pokoknya apa pun tidak akan ditandatanganin.
Saya mengatakan gitu kan.
Kemudian saya coba desek dia, undang-undang mana yang memberikan Anda punya wewenang.
Dia nggak bisa jawab, pokoknya KPK punya wewenang.
Jadi mereka punya wewenang itu wewenang pokoknya, gitu aja.
Terus saya tertanya sama Dokter Bimanesh itu tidak benar.
wpenang itu tetap adalah wpenang
Itu tetap adalah pemenang.
wpenang itu tetap adalah wpenang
Ini dalam keadaan puasa karena si yang bersangkutan ngomong.
Mulai sekarang Pak SN dalam penguasaan KPK.
Saya bilang, dari mana kamu punya kuasa?
Ini rumah sakit tuh saya bilang.
Bukan wilayah KPK, saya bilang begitu kan.
Kemudian dia ngotot.
Ya Pak Bimanesh, Pak Bima juga ngotot.
Setelah RSCM ambil langkah hukum, langkah tindakan medis bagaimana.
Kalau dia udah bebas, boleh pulang.
Silakan kamu mau tangkep ya mau nahan itu nggak ada urusan gitu kan.
Tapi mereka kelihatannya ngotot.
Gitu loh. Dari pihak keluarga sendiri memang memastikan bahwa Pak Setya Novanto harus dalam keadaan sehat terlebih dahulu, lalu melalui proses yang seharusnya seperti itu ya.
Ini adalah accident kan.
Accident kan di luar dugaan.
Mau nggak Mbak diem-diem luka gitu?
Ya habis kalau memang terjadi kita harus menerima kan gitu kan.
Kan gitu kan?
Beliau kan taat hukum.
Bukan beliau nggak mau, tapi keadaan gitu gimana?
Cuma ini kan melanggar namanya HAM internasional kan.
Orang sakit dipaksa, dinyatakan ditahan, tidak memperdulikan HAM.
Nah, inilah citranya KPK ternyata begini ya.
Bagaimana Pak dengan dua ajudannya Pak Setia Novanto yang berada di dalam mobil? Apakah mereka turut dirawat juga?
Apakah mereka dipanggil juga?
Dia cuma dikasih kompres.

Pemanggilan terhadap keduanya nih, Pak?

pemanggilan dimana nggak ada
dari pihak polis ya
Kemarin langsung ke sini, polisinya langsung meriksa.
Dan sekarang masih diperiksa.
Gitu, karena itu kan mengakibatkan kelalaian, mengakibatkan orang terluka.
Kan kira-kira gitu.
Itu dalam wewenang polisi.
Saya nggak ikut campur, bukan urusan saya.
Jadi dipastikan ajudannya tidak ada yang dirawat ya Pak?
Dan juga tidak ada juga masih ditahan.
Terima kasih banyak Pak Frederick untuk waktunya.
Dan tadi sudah Anda mendengar sendiri, Budi, bahwa memang Setia Novanto sudah dipindahkan.
terima kasih pak r s c m
Dan tadi saya sempat juga bertanya kepada Dr. Sutarjo.
Salah satu dokter yang menangani Setia Novanto pada saat berada di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Dan memang alasannya adalah setelah adanya observasi yang dilakukan.
Adanya pemeriksaan terhadap Setia Novanto.
Dan memang harus dilakukan proses CT scan ataupun pemeriksaan menggunakan alat CT scan.
Begitu, namun sayangnya di Rumah Sakit Medika ini tidak ada alat CT scan yang aktif ataupun berfungsi.
Karena alat yang mereka miliki masih rusak hingga saat ini.
Sehingga kemudian mereka merujuk.
Ke Rumah Sakit Nasional Rujukan Tertinggi, yaitu Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Dan memang hingga saat ini proses pemindahan masih terus dilakukan.
Masih kurang lebih setengah jam yang lalu Setia Novanto di dalam ambulans berangkat dari Rumah Sakit Medika.
Ditemani oleh istrinya juga.
Dan juga ada tadi saya lihat ada 4 mobil penyidik KPK juga.
Yang turut mengiringi kepergian Setia Novanto menuju ke RSCM.
Kemudian itu saja yang dapat saya sampaikan dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Budi.
Baik, terima kasih Mumtazah Catra Diningrat.
Dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Kita akan beralih ke rekan saya yang lain, ada Rifana Pratiwi di gedung parlemen.
Rifana, hari ini kita lihat ada beberapa anggota DPR juga fungsionaris Partai Golkar.
Pimpinan Partai Golkar yang juga menyenguk Setia Novanto.
Ada cerita apa dari orang-orang yang kemudian telah menjenguk Novanto tadi yang mungkin bisa Anda share ke kita?
Ya, selamat siang Budi, betul sekali memang sejak tadi malam saat saya berada di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Hingga pagi ini ada beberapa sebetulnya petinggi dari Partai Golkar yang menjenguk untuk melihat kondisi kesehatan dari tersangka kasus korupsi KTP elektronik.
Yang juga Ketua Umum Partai Golkar yakni Setya Novanto, seperti Sekjen Idrus Marham, dan ada beberapa seperti Bendahara Umum Robert Kardinal.
Kemudian ada Ketua Dewan Pakar tadi malam yang juga datang, Agung Laksono.
Dan memang seperti yang sudah kita prediksi sebelumnya, beberapa dari pengurus Partai Golkar ini sangat terkejut sebetulnya tentang apa yang menimpa.
Kepada Setia Novanto dan mereka sebetulnya sudah yakin bahwa Setia Novanto ini akan menyerahkan diri kepada KPK sebelum ditetapkan sebagai DPO.
Batas waktu ditetapkan sebagai DPO pada pukul 21 waktu Indonesia Barat, dan mereka tidak menyangka apa yang menimpa Setia Novanto ini terjadi kecelakaan.
Dan memang sebetulnya Partai Golkar sudah menyiapkan langkah-langkah politis untuk mengantisipasi jika memang nanti Setia Novanto ditahan oleh KPK, di antaranya memang tadi malam.
Sudah digelar rapat konsolidasi DPD 1 seluruh Indonesia yang digelar di Hotel Mandarin Oriental dan memang dihadiri oleh Sekjen Partai Golkar Idrus Marham.
Di situ sempat disebutkan skenario-skenario apa saja sebetulnya yang akan diambil oleh DPP Partai Golkar.
Informasi terakhir yang kami dapatkan bahwa rapat pleno akan digelar pada pekan depan untuk memutuskan siapa yang akan menjadi PLT Ketua Umum.
ada beberapa nama yang sudah mengincar plt ketua umum
Yang sudah mengincar PLT Ketua Umum.
Nanti akan ada dua faksi sebetulnya, faksi pro Setia Novanto dengan faksi yang kontra Setia Novanto.
Mereka akan bertarung untuk memperebutkan tiket menjadi PLT Ketua Umum.
Dan memang yang berpeluang cukup besar adalah sekjen dari Partai Golkar Idrus Marham.
Di mana ia sudah mengantongi suara-suara seperti Bendara Umum, Robert Kardinal dan juga Korbit Bidang Kepartaian ada Kahar Muzakir.
Sementara untuk yang kontra Setia Novanto seperti kita tahu ada nama Yoris Raweyai, mantan Korbit Polhukam.
Kemudian ada nama Menteri Perindustrian Erlangga Hartarto.
Sekali lagi semua akan diputuskan dalam mekanisme ADART Partai Golkar di rapat pleno yang akan digelar pekan depan.
Ada 301 pengurus yang akan memutuskan siapa yang akan menjadi PLT Ketua Umum.
Dan kemudian setelah terpilih PLT Ketua Umum nantinya akan diputuskan juga apakah PLT Ketua Umum ini akan menjabat sampai 2019.
Atau hanya mengantarkan dan juga menjadi panitia penyelenggara Munaslup?
Munas luar biasa Partai Golkar, di mana untuk syarat Munaslub adalah adanya keinginan dari 2/3 DPD 1 Partai Golkar.
Sekali lagi ini masih cair sekali Budi untuk bisa melihat bagaimana sebetulnya dinamika dan juga sikap-sikap politik Partai Golkar.
Kami juga mendengar ada pertemuan-pertemuan yang digelar di sejumlah lokasi seperti di Hotel Grand Hyatt, kemudian di Jenggala Center.
Di mana tetua-tetua dari Partai Golkar ini sudah mulai turun gunung, termasuk dengan Ketua Dewan Pembina Aburizal Bakrie.
Juga sudah memberikan isyarat segera adanya pergantian ketua umum dan juga pengurus baru dari Partai Golkar sebelum tahun 2017 ini berakhir.
Rifana, kalau tadi kita dengar bahwa pernyataan Sekjen Partai Golkar Idrus Marham sendiri mengatakan bahwa pengurus DPP dan seluruh pengurus DPD seluruh Indonesia sendiri solid.
Tapi Anda mengatakan sebenarnya ada dua faksi besar yang pro Setia Novanto dan kontra Setia Novanto.
Bagaimana sebenarnya pemetaannya sendiri sih di Partai Golkar? Apakah DPD DPD itu sendiri memang sangat solid?
Dan bagaimana dengan peluang orang-orang di luar DPP Partai Golkar untuk bisa masuk mengambil alih kepengurusan?
Ya, betul sekali Budi, berdasarkan ADART atau anggaran dasar anggaran rumah tangga Partai Golkar, di situ disebutkan bahwa yang berhak untuk menduduki jabatan sebagai PLT Ketua Umum adalah mereka yang sudah menjadi
Pengurus DPP Partai Golkar. Dan seperti kita tahu bahwa beberapa saat yang lalu Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto sempat merombak ataupun merevitalisasi pengurus.
Artinya akan ada perbedaan konstelasi politik sebelum menjadi tersangka pada pertama kali dan sesudah menjadi tersangka untuk yang kedua kalinya ini.
Dan sampai sejauh ini sebetulnya konstelasinya tidak banyak berubah. Sekali lagi tadi sudah saya katakan bahwa memang berkali-kali sekjen dari Partai Golkar dan juga para loyalis Setia Novanto ini mengatakan bahwa Partai Golkar
Dalam keadaan solid, semuanya akan fokus berkonsolidasi, namun berulang kali dikatakan solid, berulang kali juga kami menemukan fakta-fakta di lapangan bahwa ada pertemuan-pertemuan yang secara internal digelar untuk membahas nasib partai, siapa yang akan menjadi PLT Ketua Umum, karena memang ada keinginan dari kubu yang kontra dari Setya Novanto supaya Airlangga Hartarto ini menduduki posisi PLT Ketua Umum, kemudian nanti akan dilegalisasi dalam Munas atau Munaslub Partai Golkar yang akan
Rencananya mereka menginginkan digelarnya ini awal Desember. Namun sekali lagi untuk konsolidasi DPD DPD 1 seluruh Indonesia, kalau Anda dengar dan juga Anda baca mungkin sudah ada di berita-berita press release yang disebarkan oleh Ketua DPD 1 Jawa Barat Dedi Mulyadi bahwa DPD 1 sedang mengupayakan upaya penyelamatan partai, gerakan penyelamatan partai.
Nah, untuk seperti apa gerakan penyelamatan partainya, Deddy Mulyadi dalam press release-nya sudah mengatakan ingin meminta saran kepada senior-senior Partai Golkar seperti Akbar Tanjung.
Kemudian Aburizal Bakrie, Agung Laksono, bahkan B.J. Habibie dan juga Jusuf Kalla untuk urun rembuk untuk bersama-sama bagaimana sebetulnya langkah-langkah yang harus ditempuh. Dan sekali lagi yang akan menentukan sebetulnya siapa yang bisa menjadi PLT Ketua Umum adalah Nurdin Halid.
Posisi Nurdin Halid ini sangat krusial, Budi. Dia adalah ketua harian yang tidak bisa diganti kecuali dalam forum Munas. Dan Nurdin Halid menguasai suara 10 DPD seluruh Indonesia.
Artinya 25%.
Siapa pun yang mendapatkan dukungan dari Nurdin Halid bisa mendapatkan kursi PLT Ketua Umum, dan sampai sejauh ini kami belum bisa menebak ke mana sebetulnya arah politik dari Nurdin Halid.
Ia memiliki kedekatan personal dengan Idrus Marham, namun di satu sisi ia tidak juga dekat dengan Robert Kardinal dan juga Kahar Muzakir.
Namun di sisi lain kubu dari Yoris, kemudian Erlangga, Agus Gumiwang Kartasasmita juga sedang berusaha untuk merebut dukungan dari Nurdin Halid.
Dan sampai sejauh ini Nurdin Halid tidak berada di Jakarta di tengah gonjang-ganjing politik.
Yang menimpa Partai Golkar, ia memilih untuk fokus pada pemilihan calon gubernur Sulawesi Selatan dan rencananya akan kembali ke Jakarta pada hari Senin ini, Budi.
Terima kasih Rifana. Jadi terjadi sebenarnya pertarungan secara senyap di dalam balik selimut tubuh Partai Golkar.
Terima kasih sekali lagi Rifana Pratiwi, koresponden CNN Indonesia yang melaporkan dari gedung DPR.
Sebelumnya ada Mumtasa Catra Diningrat di Rumah Sakit Medika Permata Hijau dan sebelumnya lagi ada Maria Sarjana dari Gedung KPK Jakarta.
terima kasih rekan rekan